Memicu penyesuaian tarif tol Cipularang dan Purbaleunyi.
Rata-rata kenaikan tarif sebesar Rp500 untuk golongan 1.
Dan Rp7.000 untuk golongan 2 ke atas.
Pemberlakuan tarif baru di ruas tol Cipularang dan Purbaleunyi.
Pertanggal 15 Februari 2018 secara resmi telah ditetapkan.
Masyarakat pengguna ruas tol ini dibebankan kenaikan tarif.
Dengan besaran Rp500 hingga Rp2.500.

Masalah, cuman maksudnya untuk jalan tolnya agak diperbaiki aja. Karena kan banyak yang lubang-lubang ya sekarang ya. Sesuai keputusan Menteri PUPR nomor 96 tahun 2018,
Kepada Undang-Undang Nomor 38 Tahun 2004 tentang Jalan Tol.
Penyesuaian tarif dilakukan setiap jangka waktu 2 tahun sekali.
Dasar lain adalah laju inflasi di wilayah Bandung dan sekitarnya.
Akibat laju inflasi menyebabkan beban operasional.
Terutama pemeliharaan jalan tol menjadi naik.
Ini ada beberapa pekerjaan ya atau beberapa beban.
Pos beban yang memang mengalami kenaikan.
Dengan laju inflasi yang terjadi.
Ya, seperti contohnya beberapa pekerjaan pemeliharaan.
Yang paling terlihat adalah upah minimum regional.
Upah minimum regional yang kalau kita bandingkan.
Antara tahun 2015 sampai dengan tahun 2017.
Ini kan memang setiap tahun mengalami kenaikan yang.
Yang cukup signifikan dan biasanya juga.
Diperhitungkan dari pengaruh laju inflasi tadi.
Dalam waktu dekat, PT Jasa Marga Cabang Purbaleunyi.
Akan melakukan penambahan lajur dari 2 menjadi 3 lajur.
Di ruas lajur Buah Batu Cileunyi sepanjang 12 km.
Hal itu dilakukan sebagai upaya meningkatkan pelayanan.
Setelah penyesuaian tarif baru.
Artabima Aditya, Bandung.